Hari ini, 20 tahun lalu, empat orang mahasiswa Universitas Trisakti tewas.
Setelah berunjuk rasa dalam memperjuangkan reformasi.
Setiap tanggal 12 Mei, mahasiswa Trisakti beserta keluarga korban.
Mengenang kepergian empat mahasiswa yang telah mereka anggap sebagai pahlawan.
Beginilah suasana di pemakaman mahasiswa Trisakti yang tewas setelah berdemonstrasi.
Sebait himne dikumandangkan dengan khidmat untuk mengenang.
Dan menghargai jasa senior-senior mereka yang telah gugur dalam memperjuangkan reformasi.
Elang Mulia Lesmana, Heri Hertanto, Hafidin Royan, dan Henriawan C.
Nama-nama itu begitu harum, bahkan bagi sebagian kalangan, mereka adalah pahlawan.
Meski sudah 20 tahun pasca kepergian mereka,
Kasus penembakan keempat mahasiswa ini belum juga tuntas.
Keluarga masih berharap agar kasus tersebut diusut dan mereka mendapat kejelasan.
Kasusnya supaya dibahas dengan sampai tuntas.
Sehingga anak kita dihargai sebagai, ya sampai sekarang juga kan perjuangannya reformasi.
Sudah sebagian besar dilaksanakan oleh pemerintah.
Nggak sih, saya sih serahin sama Allah aja.
Yang penting pemerintah jangan diem aja.
Untuk kasus ini cepat dituntaskan, itu aja, Mas.
Sangat optimis sebenarnya.
Cuman kalau disuruh nunggu lagi, ya kita sudah lelah ya sebenarnya.
Tahun sudah Indonesia reformasi.
Selama itu pula, keluarga berharap menanti.
Abdurrahim, Jakarta.